Sebagai penyambung lidah masyarakat sebenarnya. Ngasih tauin ke banyak orang bahwasanya ini.
Lo yang perlu diedukasi sebenarnya nih di Medan. Karena ini jadi problem katanya gitu kan.
Kan itu makanya kita datang juga kemari karena Sungai Deli ini jadi problem. Kita datang, apa sih
Problemnya? Kita lihat, oh sungainya jorok nih, berarti perlu dilakukan kegiatan edukasi lingkungan.
Oh, masyarakatnya banyak pengangguran. Berarti perlu dilakukan kegiatan edukasi ekonomi kreatif.
Contohnya. Oh, anak mudanya banyak yang narkoba. Berarti kan perlu diedukasi juga. Yang kita lihat.
Fasilitas itu yang belum ada di sini. Awak juga punya usaha kan, punya usaha.
Kenapa nggak yang aku tahu ini juga aku bagi.
Ini adalah Lukman Hakim Siagian, kolaborator pelestari Sungai Deli.
Dan pendidik anak pinggir Sungai Deli. Pria yang akrab disapa Lukman ini memang bukan asli dari
Medan. Namun, kecintaannya pada Sungai Deli dan masyarakat di pinggiran Sungai Deli membuatnya.
Memilih mendedikasikan waktu dan hidupnya untuk mengajar pendidikan nonformal bagi anak-anak, pemuda, dan para orang tua.
Tak hanya berperan sebagai pembina sanggar, Lukman yang juga aktivis lingkungan hidup bertekad melestarikan Sungai Deli.
Dengan mengedukasi dan mengajak masyarakat untuk membersihkan dan menjaga kebersihan dan lingkungan di sekitar sungai.
Rata-rata masyarakat tepian Sungai Deli memang punya problem sosial.
Termasuk kan bicara tentang narkoba, bicara tentang pernikahan anak usia dini, itu terjadi di sini.
Putus sekolah anak-anak juga di sini, terus itu pengangguran.
Jadi akhirnya dipandang juga sebagai masyarakat miskin kota sebenarnya.
Tapi aku lihat kena ini.
Bisa menjadi sebuah potensi sebenarnya.
Sumber daya manusia jika dikembangkan dengan baik, jadi diedukasi dengan baik, kita pikir pola ini akan berubah kan.
Dari masyarakat miskin kota mungkin bisa menjadi masyarakat sejahtera.
Sehari-hari, Lukman beraktivitas di sebuah rumah yang menjadi bagian Sanggar Anak Sungai Deli atau Sasude.
Untuk menuju ke sanggar,
Dari titik nol kota Medan atau Tugu Kantor Pos Medan, Sasude hanya berjarak sekitar 4 km.
Dari Jalan Brigjen Katamso Medan, kita dapat menuju lokasi Sasude dari jalan di tengah pekuburan Mandailing atau dari Jalan Kesatria.
Setelah berjalan beberapa menit, kita akan sampai di perkampungan lingkungan 12, Kelurahan Seimati, Kecamatan Medan Maimun.
Setelah menelusuri lorong-lorong rumah warga, barulah.

Karena lokasinya yang persis berada di pinggir Sungai Deli, sanggar ini juga dijadikan sebagai pos jaga Sungai Deli.
Sasude nyaris tak pernah sepi.
Hampir setiap hari, Lukman bersama para relawan komunitas menggelar berbagai kegiatan.
Setiap kegiatan yang digelar sudah dibicarakan terlebih dahulu dalam diskusi bersama.
Setiap kegiatan Sasude dipandu para relawan dengan melibatkan warga sekitar, tak terkecuali anak-anak.
Mereka antusias dan gembira mengikuti segudang kegiatan.
Seperti kegiatan bersih sungai yang kebanyakan diikuti anak laki-laki.
Rutinitas membersihkan sungai membuahkan hasil sungai yang bersih.
Sehingga air sungai pun bisa dimanfaatkan warga untuk mencuci.
Kehadiran Lukman dan relawan komunitas yang turun tangan membenahi sungai dan mengajar berbagai keterampilan dan keahlian pada masyarakat pinggiran Sungai Deli mampu membuat perubahan.
Sungai dan lingkungan yang dulu kotor sekarang semakin bersih.
Anak anak juga sudah memiliki berbagai keahlian.
Keluarga Elvina salah satunya yang merasakan manfaat kehadiran Sasude di kampungnya.
Anak dan cucunya.
Sekarang punya banyak kegiatan yang bermanfaat.
Banyaklah, Pak, manfaatnya.
Anak cucu kami jadi pandai, pintar, mau mengaji, mau bergotong royong.
Karena kan anak-anak ini dianjurkan mengutip-ngutip sampah, membersihkan halaman. Kan.
Banyak juga lah manfaat sama kami.
Apalagi Pak, banyak juga lah.
Anak-anak ini kan jadi nanti setiap minggu orang ini.
Buatkan bubur untuk anak-anak bagi-bagi, pintu ke pintu.
Kegiatan sosial itu kan untuk membantu-bantu kami, Pak.
Mau menyelamatkan barang kek, menyelamatkan orangnya.
Jadi kami nggak jauh-jauh lagi cari orang untuk nolong kami, Pak.
Udah ada anak-anak ini.
Sering, setiap minggu nanti buat kacang hijau.
Bagi-bagi nasi untuk anak-anak.
Untuk tetangga-tetangga, untuk warga di sinilah.
Setiap minggu macam-macam lah, ganti-ganti menunya.
Banyak, banyak perubahannya.
Kalau dulu kami berserak, Pak, di sini.
Sekarang semenjak ada orang ini.
Gang kami sudah bersih, kampung kami.
selamat siang semuanya
Kolaborasi yang kita bangun itu kebetulan saya kan adalah pendiri dari komunitas perempuan hari ini.
Nah, jadi ada salah satu program di dalam komunitas saya.
Yang bisa berkolaborasi dengan Sanggar Anak Sungai Deli.
Yaitu tentang pendidikan gender.
Nah, jadi biasanya kita mengajarkan tentang pendidikan seks.
Kemudian pendidikan kesetaraan antara perempuan dan laki-laki.
Terus kemudian juga kita melakukan sosialisasi pencegahan kekerasan seksual dan pelecehan kepada anak.
pada satu juli seribu lima ratus sembilan puluh
Pendiri Kota Medan.
Membuka dan membangun kampung di pertemuan Sungai Deli dan Babura.
Sejak saat itu.
Sungai Deli yang membentang sepanjang 73 km.
Menjadi jalur transportasi bagi masyarakat.
Meski masih menjadi ikon kota Medan.
Perkembangan zaman membuat keberadaan sungai terabaikan.
Bahkan beralih fungsi.
Kurangnya kesadaran masyarakat membuat Sungai Deli berubah sebagai tempat sampah.
Tempat pembuangan limbah.
Hingga permukiman kumuh yang menimbulkan berbagai masalah sosial.
Keprihatinan pada kondisi Sungai Deli dan masyarakat yang tinggal di sana.
Menggugah hati Lukman.
Ia pun bertekad mengabdikan dirinya untuk menjaga.
Dan mengubah wajah Sungai Deli menjadi lebih baik.
Pria yang lahir pada 12 Maret 1991 di Desa Meranti Timur,
Kecamatan Pintu Pohon Meranti, Kabupaten Toba, Sumatera Utara ini.
Tentu tak bekerja sendiri.
Ia berkolaborasi dengan puluhan komunitas dan lembaga sosial.
Mewujudkan mimpinya mengubah kampung di pinggiran Sungai Deli.
Agar tak lagi jadi kampung brutal.
Melainkan sebagai kampung kreatif.
Guna mewujudkan harapannya.
Lukman Hakim Siagian membuat program kolaborasi swadaya peduli anak dan Sungai Deli.
Bersama 22 komunitas yang ada di Kota Medan.
Pengembangan minat dan bakat anak dilakukan dalam bentuk seni kreatif.
Kita buat camping-camping lah anak-anak.
Ramadan Camp gitu di lapangan.
Boleh gitu. Kita buat.
Masuk pertama kali pakai metode Ramadan Camp sama anak-anak.
Setelah itu kita lihat.
Ih, anak-anaknya antusias sekali nih.
Tapi fasilitas nggak ada.
Setelah kita klik kan, nggak ada perpustakaan di sini.
Nggak ada taman bermain di sini.
Malah anak-anak main di sungai itu.
Kenapa nggak kita fasilitasi?
Padahal kan teman-teman banyak nih yang semuanya bicara tentang peduli anak gitu loh.
Akhirnya kita rembukan sama masyarakat.
Ketemu sama kepala lingkungan.
Ketemu sama tokoh masyarakat.
Ajak anak-anak muda.
Bagaimana kalau kita bentuk sebuah wadah edukasi anak di sini?
Kawan-kawan juga bisa belajar dari kita gitu.
Jadilah di 2018.
Kita bentuklah Sanggar Anak Sungai Deli.
Tujuannya itu edukasi anak sebenarnya pada dasarnya.
Untuk menjalankan kegiatan di sanggar.
Lukman tak enggan merogoh kocek sendiri.
Namun, sesekali ia mendapat bantuan donasi.
Setiap Senin dan Selasa.
Anak-anak di pinggiran Sungai Deli belajar menari.
Tarian yang diajarkan beragam.
Dari tari tradisional Melayu.
Batak, Padang, hingga tari kreasi baru.
Anak anak mendapat tawaran manggung mengisi acara di sejumlah kegiatan.
Nabila, Fasya, dan Jenny Syahputri adalah anak binaan Sasude.
Siswi kelas 3 SMP ini sudah 2 tahun belajar menari bersama relawan Sasude.
Belajar rutin setiap hari Senin dan Selasa sore.
Membuatnya piawai menarikan sejumlah tarian tradisional.
Berbekal keahlian menari.
Itu pula yang membawa Nabila dan Jenny bersama teman-teman binaan Sanggar Anak Sungai Deli.
Unjuk kebolehan di sejumlah event.
Mulai belajar menari.
Banyaklah menanam pohon misalnya gitu.
Kalau untuk nari sejak kapan terus?
Apa aja yang dipelajari?
Kalau belajar nari itu kami itu udah diajarkan sejak 2018.
Dan yang ngajar itu pertama itu Kak Ulfa.
Cuma kalau mungkin lagi ada kendala.
Jadi digantian sama Kak Nanda.
Hari apa aja yang dipelajari?
Udah banyak ya, misalnya Melayu, Jawa, Aceh, Padang, Batak.
Pertama kali kami dipanggil.
Terus kami disuruh diajak nari.
Pertamanya belajar dulu.
Ada disuruh nampil.
Setelah kami bisa.
Habis itu kami nampil.
Surbat Festival.
Diajaklah ke hotel Arya Duta itu.
Terus ke Istana Maimun.
Pada sore hari, sanggar dijadikan tempat mengaji.
Anak-anak diajarkan mencuci tangan dengan sabun hingga bersih.
Satu persatu mengantre dengan panduan para relawan.
Setiap anak perempuan mendapatkan pelajaran mengaji dari guru perempuan.
Begitu juga dengan anak laki-laki yang diajari guru mengaji laki-laki.
Tak hanya mengembangkan keahlian pada anak anak.
Sasude juga mengajarkan pendidikan karakter.
Komunitas perempuan hari ini menjadi salah satu mitra Sasudi.
Mereka fokus pada berbagai kegiatan yang melibatkan anak perempuan dan kaum ibu.
Kolaborasi yang kita bangun itu.
Kebetulan saya kan adalah pendiri dari komunitas perempuan hari ini.
Nah, jadi ada salah satu program di dalam komunitas saya.
Yang bisa berkolaborasi dengan Sanggar Anak Sungai Deli.
Yaitu tentang pendidikan gender.
Nah, jadi biasanya kita mengajarkan tentang pendidikan seks.
Kemudian pendidikan kesetaraan antara perempuan dan laki-laki.
Terus kemudian juga kita melakukan sosialisasi pencegahan kekerasan seksual dan pelecehan kepada anak.
Jadi kita memberikan edukasi edukasi tersebut kepada anak-anak di sini.
Dahulu, Sungai Deli.
Yang berhulu di Kabupaten Deli Serdang dan Karo.
Kerap dilanda banjir jika hujan deras mengguyur kota Medan maupun hilir sungai.
Banjir yang kerap datang dengan cepat.
Selalu membuat warga kewalahan menyelamatkan diri dan mengevakuasi barang berharga miliknya.
Forum Edukasi Penanggulangan Bencana Indonesia.
Bersama Sasude mengajarkan masyarakat sekitar Sungai Deli.
Akan pentingnya siaga bencana dan penanggulangan pasca banjir.
Mereka mengajarkan tanggap bencana sejak dini pada anak-anak maupun para orang tua.
Itu sekitar tahun 2019, Pak.
Nah, pada saat itu kita melakukan pemasangan jalur evakuasi.
Dan juga bentuk-bentuk mitigasi bencana.
Itu dalam rangka mitigasi bencana untuk kesiapsiagaan anak.
Usia dini, khususnya di pinggiran Sungai Deli.
Di dalam penanggulangan bencana, kita mempunyai juga prinsip kerjasama lintas sektor.
Termasuk dengan komunitas.
Nah, salah satu upayanya itu yaitu adalah kita melakukan ecobrik.
Ecobrick dengan isu meminimalisir risiko bencana.
Juga dengan penanaman-penanaman pohon.
Salah satunya bambu dan juga vetiver.
Untuk mencegah dampak banjir yang akan datang melalui ke pemukiman, Pak. Dulu.
bersama pak jokowi pak jokowi mengajar anak anak yang berusia dua belas tahun
Saya kan lihat orang ini kan kegiatannya baik kan, jadi.

Lukman dan para relawan memberi manfaat bagi warga di pinggiran.

Medan, Sumatera Utara. Program Cinta Lingkungan dilakukan dengan gotong royong untuk membersihkan dan menjaga lingkungan, terutama.
Menanam aneka jenis pohon di sepanjang pinggiran Sungai Deli.
Kegiatan bersih lingkungan juga disertai dengan pengolahan sampah lingkungan yang sudah dikumpulkan.
Para relawan mengajarkan pentingnya mengolah sampah plastik menjadi benda yang bermanfaat.
Salah satunya ekobrik.
Ecobrik adalah botol plastik yang diisi padat dengan limbah non biological.
Untuk membuat blok bangunan yang dapat digunakan kembali.
Untuk mendorong semangat ibu-ibu.
Relawan Sasude menukar ekobrik dengan beras.
Botol ekobrik dapat ditukar dengan satu karung beras.
Tak sekedar membangun karakter dan keahlian anak-anak dan warga sekitar Sungai Deli.
Sasude pun rutin menggelar pelatihan pengembangan ekonomi produktif anak muda.
Kemandirian ekonomi diharapkan dapat membuat generasi muda di pinggir Sungai Deli dapat hidup mandiri.
Dan terhindar dari pengaruh buruk narkoba.
Termasuk terhindar dari tindakan kriminal.
Salah satu kisah sukses pemuda Sasude.
Ia dan para pemuda Sungai Deli punya usaha yang dapat menjadi sumber pendapatan.
Ini semua berkat pendidikan dan pelatihan kewirausahaan yang diajarkan Lukman.
Dan para relawan.
Ide saya juga kan dengan Bang Lukman kita bantu kan.
Dia pakai uang dia bentar.
Cuman rasa dia cocok nih, rasa opaknya.
Kalau dalam sebulan kami buatnya tergantung juga sih.
Kami belinya 10 kilo gitu langsung dari pabrik kan.
Jadi kadang setengah juga kami simpan.
Itu dapatnya sekitaran 200-300 lah keuntungannya gitu dalam sebulan gitu.
Kalau dulu dengan sekarang beda kali lah.
Dulu kan nggak ada kerjaan.
Sekarang udah ada bikin sendiri.
Pun.
Senang lah sebenarnya ini.
Lukman tahu untuk mengubah wajah pinggiran Sungai Deli.
Tak hanya berupa bantuan finansial.
Investasi jangka panjang berupa ilmu dan keahlian.
Ia berikan untuk membangun masyarakat mandiri.
Lukman yakin edukasi yang ia berikan pasti membuahkan hasil.
Aku juga nggak bawa bicara tentang kemiskinan tepian sungai, tidak.
Tapi bicara edukasi anak-anak ini.
Yang sudah mau belajar ini butuh difasilitasin.
Teman-teman kan punya banyak program di luar sana.
Kenapa nggak dia join sih? Gitu.
Kita selalu bicara Sungai Deli ini problem.
Masyarakat Sungai Deli ini problem.
Tapi kita tidak pernah ngasih solusi nih.
Solusinya salah satunya itu kolaborasi.
Kita bisa ngajar di lapangan.
Kawan-kawan bisa nggak fasilitasi di luar?
Sebenarnya kita ini di sini, kalau aku pribadi bilang memfasilitasi sebagai penyambung.
Lidah masyarakat sebenarnya.
Ngasih tauin ke banyak orang bahwasanya ini lo yang perlu diedukasi sebenarnya nih di Medan.
Karena ini jadi problem katanya gitu kan.
Kan itu makanya kita datang juga kemari karena Sungai Deli ini jadi problem.
Kita datang, apa sih problemnya?
Kita lihat, oh sungainya jorok nih.
Berarti perlu dilakukan kegiatan edukasi lingkungan.
Oh, masyarakatnya banyak pengangguran.
Berarti perlu dilakukan kegiatan edukasi ekonomi kreatif contohnya.
Oh, anak mudanya banyak yang narkoba.
Berarti kan perlu diedukasi juga.
Yang kita lihat fasilitas itu yang belum ada di sini.
Anak pertama dari 8 bersaudara ini mendapat dukungan penuh keluarganya.
Walau keluarga berada di kampung halamannya di Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Lukman tak patah semangat membangun pinggiran Sungai Deli bersama teman-teman relawan yang sudah dianggap seperti keluarga sendiri.
Lukman yakin kolaborasi Salam Sumut dan Sasude dengan puluhan komunitas dapat membuat perubahan.
Namun, komitmen masyarakat yang akan menjadi tolak ukur keberhasilan melestarikan Sungai Deli dan memajukan ekonomi.
Sehingga Kampung Seimati yang dulu dikenal sebagai kampung brutal berubah menjadi kampung kreatif.
Dari kampung miskin kota menjadi kampung sejahtera.
Karena Saimat ini dikenal dengan kampung brutal.
Pengen kali rasanya kampung ini dikenal sebagai kampung kreatif.
Ada pendidikan gratis anak-anak.
Ada usaha-usaha produktif anak muda dan ibu-ibu.
Ada pokoknya yang baik, yang kreatif.
Sampai akhirnya melakukan perubahan itu kan kalau tidak membangun ekonomi dan mindset.
Aku pikir tidak bakalan terjadi.

hanya kepada mereka yang dikenal sebagai ortodoma nasional universitas sesejarah